Inilah rekaman video ketika jenazah Sumo dibawa pulang dengan sepeda motor oleh keluarganya.
Pihak keluarga mengaku tidak sanggup membayar biaya mobil ambulans sebesar Rp800.000.
Sabtu malam, jenazah pria berusia 60 tahun ini dibawa pulang.
Ia didiagnosa menderita penyakit paru-paru akut dan meninggal Sabtu sore.
Seluruh biaya perawatan ditanggung BPJS Kesehatan.
Menurut Kepala Desa Taman Sari Sutarji, Polsek setempat bersama petugas RSUPG Wonolangan sudah melakukan mediasi.
Untuk meringankan beban keluarga, polisi memberi bantuan beras kepada keluarga Sumo.
kepala desa taman sari sutarji polisi memberi bantuan beras kepada keluarga sumo